Informasi pertama, Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto hadir di KPU untuk melakukan proses pendaftaran partai peserta pemilu.
Ia hadir dengan didampingi beberapa elit PDIP.
Rombongan pendaftar dari PDIP hadir tepat pukul 8 pagi di kantor KPU di Menteng, Jakarta Pusat.
Pendaftaran dilakukan langsung oleh Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
PDIP menjadi partai politik pertama yang mendaftarkan diri sebagai peserta pemilu 2024 dan akan diikuti beberapa partai politik lain.
Dan hari ini, proses pendaftaran partai peserta pemilu masih akan berlangsung hingga 14 hari mendatang.